Di jalan sudah ada orang baru.
Belum saya cek.
Harus saya tanya dulu.
Saya tunggu laporannya.
Kenapa kamu nggak bisa ditelepon?
Waktu habis nerima telepon dari Mang Pipit.
HP-nya saya taruh di meja.
Kayaknya mah diambil.
Di situ juga.
Saya nggak merhatiin orang yang di sebelah kanan saya.
Cuma yang di sebelah kiri.
Jalan Kenangan di mana?
Ya, saya jawab apa adanya.
Kata Kang Mus.
Orang yang dulunya aktif kerja.
Nggak ada kesibukan.
Kata Kang Mus.
Supaya dia punya kegiatan.
Kerjaan tambahan lagi buat kita.
Kamu gak mau bantuin saya?
Ya mau atuh, Jang.
Kita kan terima ketir.
Terima seketir mah bertiga.
Kita cuma berdua.
Kita ajak Sukanta gabung.
Mending suruh bikin kopi lagi aja.
Mungkin bukan rezeki kamu.
Nanti kalau ada apa-apa.
Ke HP saya dulu aja.
Pulang dari sini.
Satu persoalan udah selesai.
Tinggal nanti kamu beli HP lagi.
Itu persoalan yang lebih berat.
Tadi Serena jadinya gimana?
Kalau kamu gak jemput.
Dia ke sininya sama siapa?
Tadi dia bilang mau dijemput cowok lain.
Kerjaan kita kayak gitu tadi.
Kalau kayak gitu saya juga bisa.
Bukan cuma gitu aja. Emangnya gimana lagi? Terakhir berantem kapan? Waktu SD. Kenapa? Kerja di jalanan itu keras, nyerempet-nyerempet bahaya.
Ada aja orang yang sok pahlawan.
Anggap kita penjahat.
Tukang todong, tukang peres, tukang palak.
Mereka nggak paham kalau kita bisnis.
Sebelum kamu saya ajak, ada beberapa orang yang dipecat.
Mereka nggak bisa mengatasi orang-orang yang sok pahlawan di jalan.
Kita harus siap ngajar orang atau diajar orang.
Itu cowok yang ngegeser posisi kamu.
Tadi aku ketemu sepupu Kang Cecep.
Sepupu Kang Cecep yang cewek.
Yang dulu ikut bantuin waktu launching Kicimpring Family.
Boy siap merapat.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kalapa, kalapa, kalapa.
Ledang, ledang, ledang.
Di jalan sudah ada orang baru.
Belum saya cek.
Harus saya tanya dulu.
Saya tunggu laporannya.
Udah ada orang baru.
Yang dibuang empat.
Masa yang baru cuma satu?
Masih saya cari.

gopal lembang aku sempurna
Ini kayaknya yang kita tunggu.
Kamu belum kenal dia?
Baru kenal di telepon.
Belum pernah ketemu.
Ini mah orang yang kemarin saya tolong.
Kok di sini?
Saya kerja di sini.
Jadinya kita ketemu lagi.
Janjian sama Serena?
Parkir aja dulu.
Kalau sama Kang.
Kalau sama Kang Cecep saya sudah pernah ketemu.
Waktu kemarin saya nggak jadi ke sini karena ban motor saya bocor.
Kemarin Kang Cecep nolongin saya cari tempat tambal ban.
Udah pernah ketemu, tapi baru kenalan sekarang.
Saya kasih tahu Kang Mus dulu.
Maaf, Kang Mus ketiduran.
Nunggu sayanya kelamaan ya?
Maaf, tadi saya ketemuan sama orang lain dulu.
Bangunin, Jang. Kamu aja kalau berani.
Yaudah, gak apa-apa.
saya tunggu sampai bangun aja
Aja. Tony.
ini tuh lagunya
lu baru barcelona udah berarti
berarti yang dulu

sungguh ngangup ga dinya

Halo. Halo. Ini siapa? Saya Darman. Mau apa? Duel. Jalan lurus terus. Di depan ada gang. Kamu masuk.
Sana. Saya mau tahu kalau nggak ada teman-teman kamu, kamu sehebat apa?
Boy sudah datang. Gimana? Mau langsung jalan?
Udah lebih dari lumayan. Bentar lagi pasti pusing. Makan dulu yuk. Kalau Kang Mus bangun.
Gimana? Kalau Kang Mus bangun dia perlu kamu, kamunya nggak ada, pasti nelpon.
Makan dulu yuk, sambil nunggu Kang Mus bangun. Boleh, saya ikut aja. Aku nggak diajak? Bukannya kamu
Udah makan. Terus aku mau ditinggal. Kita berangkat sekarang.
Kenapa? Tadi kita udah jalan kaki lumayan. Terus sekarang.